Makan sepuasnya alias all you can eat tidak perlu mahal-mahal.
Seperti penyetan di dekat sebuah kampus di Yogyakarta ini yang mengklaim sebagai all you can eat penyetan pertama di Indonesia.
Dengan paket makan sepuasnya dari harga Rp30.000, pelanggan boleh memilih lauk apa saja.
Mulai dari usus, brutu, ati ampela, tahu tempe, telur dadar, kepala, ceker, serta sayur kubis dan terong.
Sambal dan lalapan pun bisa diambil sesuai selera.
Selain paket 30.000, warung ini juga menyediakan paket 40 dan Rp50.000 dengan tambahan lauk yang berbeda.
Seperti potongan ayam dan aneka ikan.
Itu ketika dua orang datang ke sini, itu pesanannya harus sama, tidak boleh beda.
Sama misalkan yang satu pesan yang harga 30, satunya juga harus 30.000, tidak bisa berbeda.
Misalkan satu 50, satunya 40 gitu tidak bisa.
Meski boleh ambil lauk sepuasnya, warung ini mengajarkan pelanggan agar
Tidak menyia-nyiakan makanan.
Bila ada sisa atau mau dibawa pulang, maka pelanggan didenda sebesar Rp30.000.
100 gram. Info awal taunya dari mana? Dari temen. Terus temen nyaranin katanya di sini enak, terus juga bisa menunya itu banyak gitu, bisa milihnya terserah gitu.
Untuk bisa menikmati banyak lauk tanpa sisa, ada nih tips yang patut dicoba.
Kalau Anda berkesempatan makan di warung ini, saya menyarankan Anda mengikuti cara saya makan.
Yaitu memilih nasi dengan jumlah sedikit.
Kenapa? Karena Anda punya tugas yang cukup banyak untuk menghabiskan berbagai jenis lauk dalam porsi yang cukup banyak ini.
sajian makan sepuasnya alamnya
sajian makan sepuasnya alamnya
Sajian makan sepuasnya ala.
Kaki lima tak hanya ada di Jogja bagian barat saja.
Di utara Jogja ada sajian serupa dengan jenis mie.
Kedai di Jalan Avandi ini menjual menu all you can eat mie seharga Rp20.000 saja loh.
Ya, dengan harga yang tergolong murah, pelanggan bebas makan berapapun gulungan mie sampai kenyang. Ini boleh pesan kuahnya ya?
Boleh ambil sepuasnya berapapun.
bentar saya satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan
Nggak kuat nanti perutnya.
Boleh Mas dua gulung ya?
Ada dua topping yang bisa dipilih sesuai selera.
Ada ayam manis dan ada ayam rica yang pedas.
Buat saya pesan 2 gulung mie ayam ini sudah sangat mengenyangkan.
Namun kalau Anda mempunyai
Kapasitas perut yang lebih besar, Anda bisa menikmati lebih banyak gulung mie ayam.
Dan mie ini bisa menjadi salah satu alternatif bagi Anda, khususnya mahasiswa yang ada di Yogyakarta.
untuk makan di sini, terutama di tanggal-tanggal tua.
Tekstur mie terasa berbeda dengan mie yang lain karena diproduksi sendiri.
Lalu berapa sih jumlah paling banyak mie yang pernah dikonsumsi pembeli?
Paling banyak sekitar 12.
Gulung itu pernah.
Kalau nggak salah orangnya menghabiskan tuh sampai sekitar hampir 2 jam.
Jadi unik lah kesannya, kayak ngasih kesan experience makan mie ayam yang baru gitu.
Eits, meskipun murah, namun ada syarat wajib yang harus dipenuhi ya.
Mie ini harus dimakan di tempat alias tidak boleh dibawa pulang.
Jadi siapa bilang kalau makan sepuasnya perlu kocek yang dalam?
Katanya dua sajian ini bisa dinikmati dengan harga yang bersahabat kok.
Cocok buat penolong si hobi makan saat akhir bulan.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Yogyakarta.